dua ribu lima atau dua ribu enam
Saya saat kuliah di UI.
Saya bersama teman-teman saya.
Sering kalau selesai kuliah itu.
Sauna atau spa di Hotel Klasik.
Bertemu saudara Linda di.